Kita beralih ke informasi lainnya.
Warga Desa Jeruk Seger, Kabupaten Mojokerto.
Selasa malam digegerkan dengan penemuan.
Sesosok mayat terjepit di tengah pohon.
Diduga korban tewas terjatuh dari atas pohon.
Saat akan menangkap burung.
Puluhan warga desa Jeruk Seger, Kabupaten Mojokerto.
Langsung mendatangi lokasi kejadian penemuan mayat.
Yang berada di sungai desa setempat.
Korban adalah Muhammad Mahfudi.
Warga Dusun Pagerwojo, Desa Jeruk Seger, Kecamatan Gedek,
Kabupaten Mojokerto yang ditemukan terjepit.
Di tengah pohon sukun.
Saat ditemukan posisi tubuh dengan kondisi kepala di bawah.
Masuk ke dalam sungai.
Sedangkan kakinya berada di atas tersangkut pohon.
Korban pertama kali ditemukan oleh rekannya Sunardi.
Yang mencari keberadaan korban sejak 2 hari lalu.
Saat itu korban berpamitan mencari burung.
Namun tidak kunjung pulang.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan.
Olah tempat kejadian perkara dan identifikasi.
Tidak ditemukan luka bekas penganiayaan.
Hanya luka sobek karena terjepit pohon.
Diduga korban terjatuh saat akan mengambil busur.
Yang tersangkut daun pohon sukun hingga ditemukan meninggal dunia.
Yang bersangkutan ini posisinya pada saat sebelum kejadian mencari burung.
Kemudian kalau dilihat dari TKP tadi.
Kelihatannya yang bersangkutan itu jatuh dari pohon.
Mengingat posisi yang bersangkutan itu terjepit di antara pohon.
Usai dilakukan olah TKP.
Jenazah langsung dievakuasi dan dibawa.
Ke Rumah Sakit R.A. Basuni.
Kecamatan Gedek untuk dilakukan autopsi.